Minum secangkir kopi bisa jadi habis dalam hitungan menit.
Namun tahukah Anda bahwa di balik secangkir kopi ada proses yang panjang?
Untuk bisa mempersiapkan kopi agar bisa dinikmati.
Yuk, ikuti saya untuk mengintip prosesnya.
Kopi merupakan salah satu komoditas di dunia yang dibudidayakan oleh lebih dari 50 negara.
Ragam jenis kopi mengalami peningkatan dari waktu ke waktu hingga kini lebih dari 110 varian.
Arabica dan Robusta merupakan dua jenis kopi yang beredar secara luas dan dikenal para pecinta kopi.
Kali ini saya ingin mencoba untuk mengolah biji kopi asal Brazil.
Yang langka karena hanya diproduksi 50 kg per tahunnya.
Dalam pengolahannya, teknik roasting atau sangrai adalah proses yang terpenting untuk dilakukan.
Proses pemanasan untuk mengeluarkan air dalam biji kopi hijaulah yang jadi faktor penentu. Oke, baik. 9,2.
Untuk memunculkan aroma, rasa, dan karakter kopi.
Pertama, masukkan biji kopi ke dalam mesin roaster.
Panaskan, kemudian kontrol interval temperatur suhu per menit, tekanan udara, perubahan warna, dan putaran drum.
Proses ini biasanya menghabiskan waktu sekitar 10 hingga 15 menit, sesuai selera dan kebutuhan.
Terlalu cepat roasting, maka rasa yang dihasilkan adalah asam.
Sementara terlalu lama roasting, maka rasa yang akan timbul adalah
50 sampai 60%
Apakah tanamannya dirawat dengan baik dan benar, apakah dia dipetik dengan baik yang merah, ya gitu.
Itu kelihatan bisa dari awal, tapi bisa dari akhir.
Tadi Mbak Ara kan sudah nge-roasting sendiri ya.
Ini kopi yang sudah di roasting tadi Sombara, dilihat bahwa secara umum dia warnanya sama.
Berarti tingkat kemasakan.
Di pohon waktu dipetik itu dia sama.
Di sisi lain, untuk dapat menghasilkan minuman kopi yang berkualitas bukan hanya teknik roasting yang dibutuhkan. Saya pamit ya. Supaya dia lebih
Melainkan juga kualitas biji kopi yang digunakan.
Biji tidak pecah, bebas jamur, dan bebas kutu.
Sehingga sortir biji kopi amat perlu untuk dilakukan.
Green tea ya? Iya.
Ini menandakan bahwa kopinya masih fresh. Oh.
Kalau udah agak lama baunya agak apek.
Jadi bukan cuma penampilan aja, tapi warna juga pengaruh.
Apakah nanti udah berjamur.
Biji kopi yang telah disangrai kemudian didiamkan selama 3 hingga 5 hari dalam wadah yang kedap udara.
Hingga akhirnya bisa diolah menjadi minuman.
Usai dihaluskan menggunakan mesin tumbuk.
Saya coba mengekstraksi rasa dan melarutkan bubuk kopi dan air panas secara merata selama 2 menit.
Kopi Arabica Gayo Maragogipe yang memiliki karakter unik menyegarkan dengan aroma dark coklat.
Dan rasa mendekati apel serta berries siap dihidangkan dan dinikmati.
Clarissa Aradia, Daud Thompson,